Meski biaya haji tahun 2023 naik menjadi 49,8 juta.
Tidak akan mengubah masa tunggu khususnya untuk calon jemaah haji asal Jawa Timur, yaitu 34 tahun.
Meski mengalami kenaikan biaya haji sekitar 10 juta rupiah.
Kantor Wilayah Kementerian Agama Jawa Timur mengaku
Daftar tunggu ibadah haji khususnya di wilayah Jawa Timur tidak mengalami perubahan.
Yaitu selama 34 tahun.
Hal ini berarti jika warga mendaftarkan pada tahun 2020.
Akan direncanakan berangkat pada tahun 2057 mendatang.
Terkait hal ini, Kemenag Jawa Timur menghimbau warga untuk segera mendaftarkan diri sedini mungkin.
Agar masa tunggu untuk keberangkatan haji tidak semakin lama.
Sekarang itu ada istilah sing bayar bapake, sing berangkat putune.